Ada empat terjangkit COVID-19.
Ribuan kali diperingati, warga tak juga peduli.
Jadilah Polres Lumajang, Jawa Timur punya sosialisasi yang jitu dan cukup membuat ngeri.
Pakai pocong dan badut dengan kostum virus corona nan lucu menggemaskan.
Itu saja? Oh, tentu tidak.
Si pelanggar protokol kesehatan juga dimasukkan ke dalam keranda.
Biar merasakan pengalaman kematian akibat virus corona.
Itulah akibatnya jika masih malas pakai masker di luar rumah.
Kalau Anda tidak peduli terhadap diri sendiri, minimal pedulilah dengan orang lain.
Dropletmu itu loh membahayakan.